Indonesia akan menjalani debut di Piala Asia U23.
Besok malam Garuda Muda akan menjalani laga pembuka melawan tuan rumah Qatar.
Skuad asuh Shin Tae-yong akan menghadapi lawan berat.
Yakni tuan rumah Qatar di Yasim bin Hamad Stadium.
Di laga perdana Piala Asia U23 Senin malam.
Kiper Timnas Indonesia Dava Fasya optimistis dengan kemampuan timnas melawan tuan rumah.
Latihannya tidak terlalu berat, latihan ringan.
Tapi tetap fokus dan kerja keras.
Dan coaching staff juga memberikan pesan dan motivasi untuk kita bisa sampai final nanti.
Kita tidak boleh meremehkan lawan, yang penting kita kerja keras, kita berusaha, yakin pasti bisa.
Pertemuan Indonesia dan Qatar pada Senin malam bukanlah yang pertama.
Dari 5 pertemuan terakhir di level senior.
Indonesia menelan kekalahan 3 kali, imbang 1 kali, dan menang sekali.
Kemenangan tercipta di Piala Asia tahun 2004 dengan skor 2.
Di Piala Asia U23 2024, Indonesia tergabung di grup A bersama tuan rumah Qatar,
Serta dua lawan kuat, Australia dan Yordania.
Ketiga tim ini bahkan pernah meraih peringkat ketiga di Piala Asia U23.
Meski tak mudah, pelatih Shin Tae-yong diklaim PSSI menargetkan mencapai
Babak empat besar demi mengamankan tiket ke Olimpiade Paris 2024.
Sebelum tiba di Qatar, Marcelino Ferdinand dan kawan-kawan.
Sempat melakukan pemusatan latihan selama 10 hari di Dubai.
Skuad Garuda Muda menjalani dua kali uji coba dengan hasil kalah 1-3 melawan Arab Saudi.
Dan menang 1-0 ketika jumpa Uni Emirat Arab.
Bagaimana peluang Indonesia di Piala Asia U23 menghadapi laga pembuka melawan tuan rumah Qatar?
Kita bahas bersama pengamat sepak bola Firzi Idris.
Ya, malam teman-teman Kompas TV, halo Friska.
Gimana nih prediksinya, kekuatan anak asuhnya Shin Tae-yong udah mumpuni belum sih?
Ya, kalau kita bicara Piala Asia kali ini, Piala Asia U23 emang situasi kita sedikit unik ya.
Maksudnya kita datang sebagai debutan, timnas U23 datang sebagai debutan.
Kita akan menghadapi lawan-lawan yang udah Qatar udah penampilan kelimanya di turnamen.
Australia juga penampilan keenamnya, bahkan Australia dan Qatar dan Jordania juga pernah jadi peringkat ketiga di turnamen ini ya.
Unik karena sebenarnya in spite of all that, para pemain kita sebenarnya punya banyak pengalaman di level senior ya.
Timnas itu punya 13 pemain dari squad.
23 kita yang udah punya mengecap pengalaman di level senior.
Ini jauh lebih banyak dari para pesaing kita.
Qatar misalnya hanya punya 6 pemain yang udah punya full cap, bahkan tim Yordania hanya satu.
Korea Selatan di grup lain misalnya hanya 3 pemain, Jepang juga 2 pemain.
Jadi in a way kita itu tim yang minim pengalaman, tapi di satu sisi kita punya pengalaman tanding di level senior yang pemain-pemainnya itu.
Juga turun di Piala Asia U23 ini.
Jadi menurut saya kita mungkin akan menjadi tim kejutan sih Mbak Friska nanti di turnamen.
Nah, ngomong-ngomong soal CV yang udah dipunyain timnas U23 kan uji coba di Dubai nih, Mas Firzi. Ya.
Itu udah cukup belum sih jadi modal untuk berlaga di Piala Asia U23 sebagai debutnya Timnas U23?
Ya, kita kalau lihat bagaimana Coach Shin beroperasi ya, kayaknya turnamen.
Persiapan jelang turnamen itu dilakukan untuk menggeber fisik.
Beberapa kali dia bilang memang kita tidak melihat result, ya memang itu adalah suatu hal yang ini ya, yang bijaksana.
Karena memang dalam persiapan turnamen apa pun bisa terjadi. Yang hal terpenting adalah ketika turnamen propernya sudah bergulir.
Kalau kita lihat bagaimana Coach Shin selalu menyiapkan timnya, aspek fisik selalu jadi yang utama.
Walaupun memang dia menyikapi ketiga.
Ketidakhadiran beberapa pemain kita yang bermain abroad ya.
Kita sebagai tim yang paling banyak mempunyai pemain yang bermain di luar negeri.
Ada 5 kalau nggak salah, walaupun Justin Hubner masih dipakai jasanya bersama Cerezo Osaka sekarang.
Dan kita nggak bisa memanggil Elkan Baggott.
Tapi sejauh laga persiapan memang sejauh ini latihan fisik diutamakan dan ini juga terlihat di Piala Asia kemarin senior.
Di mana akhirnya kita lihat fisik kita kurang lebih bisa bersaing dengan negara-negara Asia lain di fase grup dan juga babak berikutnya, Mbak.
Nah, kalau Coach Shin terakhir pasang target 4 besar untuk tiket Olimpiade Paris.
Ini realistis nggak sih dengan kondisinya timnas U23 saat ini, atau ya layak dikejar aja, layak dicoba, Mas Firzi?
Ya, soal target tinggi itu memang.
Kita kalau mau target, oh, kalau mau lolos otomatis kita kan harus peringkat ketiga ya.
Sedangkan kalau peringkat keempat itu kita akan menghadapi playoff antar konfederasi melawan wakil dari Afrika.
Melihat di Piala Asia U23 ini, misalnya berkaca dari penampilan timnas kita aja di Piala Asia Senior kemarin dan di Piala Asia U20 yang kita lakukan tahun lalu gitu.
Piala Asia U20 kita mengambil 4 poin dari 3 laga fase grup, tapi kita hanya mencetak 1 gol dari 3 laga.
Sementara di Piala Asia Senior kita memang berhasil mencetak 3 gol dari 4 laga, walaupun overall penampilan menyerang tim masih bisa lebih baik.
Jadi kalau dibilang, kalau ditanya realistis apa enggak, ya kita sebagai warga Indonesia tentu harus punya optimisme ya terhadap timnas kita sendiri, apalagi itu tadi udah kita sebut.
Jadi harapannya memang selalu ada, Mbak Friska.
Nah, karena kita punya optimisme yang sama-sama tinggi, berapa prediksi skor besok?
Ya, kita tahu di Qatar tuan rumah, Qatar adalah juara bertahan dua kali di Piala Asia Senior.
Mereka punya pemain-pemain bagus dari Aspire Academy mereka, akademi kelas dunia mereka yang menelurkan pemain-pemain berbakat.
Jadi harapannya saya sih kita memulai turnamen jangan dengan kekalahan.
Kalau kita bisa menggapai hasil imbang, itu akan jadi platform bagus untuk laga-laga melawan Australia dan Yordania ke depan.
Jadi harapannya adalah imbang sih, Mbak.
Oke, kita nantikan dan berharap target ini tercapai. Terima kasih banyak, Mas Firzi.
Sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam. Sama-sama. Mas Firzi Idris, terima kasih dan harapan kita untuk Garuda Muda besok.